Kamu beneran serius sayang sama aku kan?
Aku udah bikin kamu kecewa ya?
Enggak, justru.
Aku ada rencana mau pindah ke Bandung.
Kamu mau ngapain ke Bandung?
Gini loh, jadi Om Dudung ngasih saran.
Abang mana, Om?
Abah di dalamnya.
Ada di dalam.
Ini dari mana?
Sok atuh masuk.
Eh, Abah.
Kirain dari tadi nggak di sini.
Gak liat, Bang.
Kalau Abah pergi jauh-jauh mah.
Pan lieur sararea.
Kabehanana batina berarti.
Kok Abah sekarang jadi beda ya?
Kelihatannya kayak kesel gitu.
Padahal aku udah seneng loh.
Kemarin Abah balik lagi dengan keadaan ceria.
Walaupun amnesia.
Kamu maklumin aja, Ray.
Namanya juga Abah kan lagi adaptasi baru sama lingkungan yang ada sekarang.
Gimana pun juga ya lingkungan ini, tempat ini itu juga semua jadi hal yang baru buat Abah.
Kan Abah udah lupa semuanya.
Iya sih, tapi.
Aku sedih kalau jadi kayak gini.
Aku takut kehilangan semuanya.
Yang aku takutin Abah bener-bener lupa kalau aku itu anaknya.
Aduh, alamat kabongkar ieu mah euy.
Kebetulan ya mah kalau si Abah sampai kelihatan Neng Raya lagi nangis bahaya.
Om kok malah bersyukur sih Neng lagi sedih.
Om teh bersyukur bukan Neng lagi sedih, tapi Neng dengar tidak?
Sudah ajan, sudah waktunya sholat.
Yuk kita sholat.
Om Dudung mau ngajak Abah sama yang lainnya sholat dulu ya.
yuk sholat allah
Kita sholat aja yuk.
Hai. Ah, nyala kan?
Pas, pas.
Kamu sholat berjamaah bieu teh.
Astagfirullahaladzim.
Burukeun atuh.
Duh, kamu teh apa-apaan sih pakai nahan-nahan saya kayak gitu? Hah?
Eh, Bah, ini semua teh ya demi kepentingan Abah.
Saya mah cuma membantu Abah.
Supaya lancar semuanya yang apa diharapkan sama Abah.
Coba tadi kalau si Abah teh ketahuan mewek.
Si Neng pasti tahu kalau Abah teh pura-pura amnesia.
Si Abah mewek.
Oh, ding.
Ceurik, ceurik.
Aing mah.
Kalau mau acting, kudu total.
Lain gitu, men.
Bray, Neng teh anak saya satu-satunya.
Segalanya si Neng buat saya.
Kumaha atuh, wajar lah saya mau nangis ya.
Apalagi dia menyebut-nyebut ambuna.
Semenjak tahu saya manesia.
Manehna kalahka nyebut ambu.
Kumaha teu sedih coba.
Bah, pan rencana Abah teh.
Abah teh pengen hidup di Bandung sama si Neng.
Amburadul atuh nya.
Katanya Abah teh mau hidup tenang sama si Neng di Bandung.
Apa pun yang terjadi, Abah jangan terpengaruh.
Coba Abah pikirkan.
Kalau si Neng tahu selama ini Abah pura-pura Malaysia, marah besar Abah.
Jangan sampai si Neng tahu eh.
Jangan sampai si Neng marah.
Aduh ya semoga saya bisa menahan diri lah ya.
total abah total

Aku ada rencana mau pindah ke Bandung.
Mau ngapain ke Bandung? Buat apa?
Gini loh, jadi Om Dudung ngasih saran sama aku.
Supaya kita pindah ke Bandung ya.
Buat bantu Abah ingat lagi.
Soalnya kan di Bandung ada rumah, empang, makamnya Ambu.
Ya siapa tahu aja dengan.
Kita pindah ke sana Abah bisa inget lagi semua kenangannya.
Iya juga sih, Ray.
Itu bagus buat Abah.
Jujur aku gak kuat.
Aku gak tahu aku bisa jauh-jauh dari kamu apa enggak.
Tapi tetap aku bakal mencintai kamu, Ray.
Makasih ya, sayang.
Semoga aja sebelum liburannya beres.
Ingatan Abah udah balik lagi.
Dan aku bisa cepet-cepet lagi pulang ke Jakarta.
Eta wanian pisan si Kemot.
Itu pakai pegangan tangan.
Bah, bah, bah, tenang, tenang, Bah.
Eh, Bah, lamun Abah nyarekan si Kemot.
Nanti ya si Neng Raya sama si Kemot tahu kalau Abah teh pura-pura Malaysia.
Bah, wayah ya.
Tah eta wayahna.